Penyidik senior KPK Novel Baswedan mengaku sangat kecewa lantaran hingga kini kasus penyiraman air keras terhadap dirinya belum juga terungkap.
Dalam hal ini Novel menilai pihak kepolisian tidak serius dalam menangani kasusnya dan melawan korupsi.
Saat ditemui di kediamannya Jumat pagi, Novel Baswedan menilai ada pembiaran dari pihak kepolisian dalam kasusnya ini karena hingga saat ini tidak ada perkembangan.
Sedangkan sejumlah bukti-bukti sudah ada.
Sejak 4 bulan pasca penyiraman air keras yang menimpa dirinya, Novel mengatakan sempat bertemu Presiden dan meminta pembentukan tim pencari fakta.
Namun hingga kini Presiden hanya diam saja.
Saya memang ini ya, terkait dengan perkara saya yang saya kok melihatnya semakin lama semakin nampak dibiarkan.
Ini tentu suatu hal yang buruk sekali ya.
Ini sudah mau 2 tahun.
Barangkali ada 2 minggu lagi.
Ini 2 tahun penyerangan saya, tidak ada perkembangan.
Seandainya penyerangan saya itu bukti-buktinya tidak ada atau sulit untuk dibuktikan, saya masih bisa berpikir, oh iya, masih bisa memahami lah.
Tapi ini kan buktinya nyata, terang.
Sedangkan oknum-oknum dari pejabat di kepolisian.
Nampak jelas kalau ada keengganan.
Sementara Presiden diam saja.
Terus saya harus berkata apa lagi?